Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut pemerintah akan menjamin warga yang mengungsi akibat dampak erupsi Gunung Agung Karangasem di Bali.
Sebab erupsi gunung merupakan bencana yang bisa diprediksi, tidak seperti gempa bumi.
Hal ini disampaikan Jusuf Kalla usai menerima kunjungan Wakil Perdana Menteri Tiongkok di Istana Wakil Presiden Jakarta.
Wakil Presiden juga menyebut jaminan kepada para pengungsi akan diberikan oleh pemerintah pusat dan daerah.
Jadi karena itu kenapa kalau erupsi gunung api ini di Gunung Agung atau Sinabung itu persiapannya bisa lebih dahulu.
Karena itu berapa ratus tempat pengungsian dibangun di Bali dan itu oleh pemerintah daerah dan pemerintah pusat itu.
Insya Allah menjamin berapa ribu orang nanti diungsi.
Itu akan tetap dijamin oleh pemerintah.